Kita tak pernah tahu.
Melihat orang-orang yang
Hingga hari silih berganti.
Impian yang terus diperjuangkan.
Ketika apa yang kita perjuangkan hari ini.